Wakil Sekretaris Dewan Syuro Partai Kebangkitan Bangsa Maman Imanulhaq.
Kamis pagi menampik adanya kesepakatan antara Mohaimin Iskandar dan Erick Thohir.
Menurut Maman, nama Mohaimin Iskandar adalah nama tunggal yang diajukan PKB.
Sebagai cawapres Prabowo hingga saat ini.
Namun ia menyebut momen finalisasi capres dan cawapres dari KKIR.
Apakah itu tetap nama Muhaimin atau terpaksa memunculkan nama lain?
Akan terjadi di bulan September.
September itulah yang akan menjadi jawaban.
Apakah nanti kita terpaksa munculkan nama yang lain atau enggak?
Tapi selama ini dengan positioning bahwa misalnya ya Prabowo itu tidak akan pernah menang lagi.
Kecuali dia tepat memilih wapresnya.
Kita tahu bahwa dua kali dia ini wapresnya yang justru calon wakil presidennya yang bermasalah.
Nah, hari ini kalau
Dan itu harus menjadi kesadaran kita secara keseluruhan bahwa.
Pak Prabowo hanya akan bisa menang bila mengambil orang dengan ketokohan NU berbasis Jawa Timur.
Dan itu Pak Muhaimin.